Seperti ada kekuatan sirah.
Yang melingkupi istanaku.

Ada orang sakti.
Yang sedang menyatroni istanaku.
Kamu tidak selemah yang aku pikirkan.
Kamu sanggup menghindari.
Apa maksud kedatangan?
Yang tidak perlu kamu ketahui sekarang.
Kembalikan apa yang sudah kau ambil.
aku harus mengejar orang ini
Aku
Aku harus mengejar orang itu.
Kejar orang itu.
Dan dapatkan kembali kujang kembar yang sudah dia curi.
Agar tidak jatuh kepada orang yang salah.
Cepat sisir rambutku sekarang.
Baik, Gusti Ratu.
Sisir yang benar.
Jangan sampai melakukan kesalahan sedikit.
Siapa yang menyuruhmu berdiri?
Apakah kau merasa
Derajatmu lebih tinggi dibandingkan Gustimu.
Mohon ampun, Gusti.
Mau diambilkan sarapannya sekarang?
Biar pelayan baruku yang mengambilkan sarapan.
Sekarang letakkan sisirmu.
Biar Iteng yang melanjutkan.
Dan sekarang kamu ambilkan sarapan untukku.
Apakah Gusti Ratu tidak khawatir?
Gusti Subang Larang yang menyiapkan sarapannya.
Jangan panggil dia Gusti lagi.
Dia bukan gustimu lagi.
Panggil saja sekarang dia Nyai Subanglarang.
Tapi itu dia.
Apakah Gusti Ratu tidak khawatir?
Nyai Subanglarang yang menyiapkan sarapannya?
Justru itu memang yang aku harapkan.
Sekarang susul dia ke dapur.
Aku harus menemukan nenek itu.
Dia yang telah mengubah wajahku seperti ini.
Alhamdulillah, mereka tidak mengenaliku sebagai maling. Kisanak.
Rumah Ki Kuwu. Jenazah Raden Walangsungsang akan
Warga kami menemukannya tergeletak di jalan pinggir luar kampung.
Raden Walang Sungsang.
Terima kasih kalian sudah merawat jenazah ini.
Ini Raden Walang Sungsang.
Saya akan kembali ke istana.
Untuk melaporkan kabar duka ini.
Dan untuk Ki Kuwu.
Bawa jenazah ini ke perbatasan.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau sampai jenazah itu tiba di istana.
Semua orang akan menyangka.
Kalau aku sudah mati.
Aku masih hidup.
Aku harus menjaga ini semuanya.
Tapi bagaimana caranya?
Atuh, Nyai Ratu.
Biar saja saya yang menyiapkan.
Siapa yang menyuruh kamu teh menggantikan tugasnya Nyai Subang Larang?
Seenaknya saja kamu manggil Nyai.
Kamu teh siapa?
Emangnya teh kenapa?
Menyebut pelayan dengan sebutan Nyai.
Dia itu teh junjungan kita.
Nyai Ratu Subang Larang.
Udah, kalian jangan bertengkar.
Aku ini bukan junjungan kalian lagi.
Aku hanya seorang pelayan sama seperti kalian.
Sekarang kamu sudah mengerti posisimu, Nyai Subang Larang.
Dan jangan lupa beritahukan.
Buah untuk siapakah itu?
Untuk Nimas Rara Santang, Nyai Ratu Kentring Manik.
Biar Nyai Subang Larang yang mengantarkannya.
Ke kamar Nimas Rara Santang.
Biar saya saja, Nyai Ratu.
Siapa yang berhak memerintah di sini?
Aku atau kau, Omas.
Nyai Subang Larang.
Apakah tidak dengar perintahku?
Cepat antarkan sekarang.
Aku.
Aku
ibu nda tunggu
Ibunda.
ibu nda tunggu
Ibunda, tunggu.
ibu nda tunggu
Iya.
Ibunda.
Kenapa Ibunda bersikap seperti ini?
Putriku Rara Santang.
Bunda melakukan ini.
Demi menyelamatkanmu dari orang yang ingin menjebakmu.
demi menyelamatkanmu dari orang yang ingin menjebakmu
Memang sudah seharusnya seorang emban.
Memperlakukan majikannya seperti ini.
Tidak, Ibunda.
Ibunda bukanlah embanku.
Walaupun aku kecewa dengan apa yang sudah ibunda lakukan.
Tapi ibunda tetaplah ibundaku.
Ibunda, aku mohon bangunlah.
Tidak sepantasnya ibunda seperti ini.
Bangunlah, Ibunda.
dia memang ibu kandung mohon nih mas
Dia memang ibu kandungmu, Nimas.
Sekarang dia adalah pelayan.
Bunda Ratu Kentring Manik.
Apakah Ibunda sudah puas?
Menghina ibundaku seperti ini.